Gedung bertingkat dulunya memang menggunakan tangga untuk naik turun berpindah lantai. Namun
Hal tersebut sekarang sudah tergantikan dengan teknologi lift atau elevator yang
Tentu mempersingkat waktu dan tenaga. Ya, perkembangan dunia konstruksi dan arsitektur.
Kini bergerak sangat pesat, termasuk munculnya berbagai jenis elevator atau lift terbaru nih.
Lalu apa yang berbeda kini? Kita pelajari terlebih dahulu cara kerja lift. Kembali ke pelajaran.
Sekolah. Pada dasarnya, prinsip kerja lift adalah sistem otomasi yang merupakan pengembangan dari
Pesawat sederhana jenis katrol. Katrol berupa roda beralur yang dililitkan dengan tali dan dapat
Membantu meringankan beban yang berat. Namun untuk lift juga menggunakan energi listrik sebagai
Tenaga untuk menggerakkannya dan ada beban besi di bagian samping ataupun belakang lift. Lift pertama.
Kali diperkenalkan di tahun 1850-an oleh seorang asal Amerika, yaitu Elisa Graves Otis. Dosen teknik.
Mesin Fakultas Teknik UI Ardian Syahyati mengatakan, dari zaman ke zaman sistem kerja lift memang sama.
Yaitu katrol. Namun yang berbeda adalah teknologi dari aspek kecepatan, lalu lintas dari lift, dan keselamatan.
Umumnya, kecepatan lift berkisar 60 sampai 90 meter per menit. Namun kini, gedung pencakar langit.
Kecepatannya bisa mencapai 600 meter per menit. Salah satunya gedung Burj Khalifa di Uni Emirat Arab.
Selain itu, ada juga pengaturan dari segi traffic lift, seperti menggunakan kartu untuk mengakses.
Lantai tertentu dan pengaturan tombol lift yang terhubung antar lift lainnya sehingga.
Jika ditekan, yang berada yang paling dekatlah yang akan sampai terlebih dahulu.
Teknologi lainnya bisa juga diperkenalkan multi car ya, jadi beberapa kereta berada dalam satu.
Lorong untuk melayani lantai-lantai yang berbeda. Dengan begitu bisa juga menghemat space.
Beberapa teknologi yang terbaru juga sudah bisa memungkinkan lorong yang tidak lurus vertikal.
Jadi dia bisa
Bisa tidak lurus vertikal, jadi bisa horizontal juga seperti. Terakhir, aspek keselamatan.
Pun kini semakin canggih dengan sensor di pintu lift yang akan kembali terbuka jika masih ada.
Barang atau tubuh. Ada juga otomatisasi ketika terjadi kebakaran atau gempa. Lift yang memiliki
Baterai cadangan bisa menuju ke lantai yang aman dan berhenti otomatis. Sandra Insanasari, Arif Yunan, Jakarta.